Standby lagi dekat terminal.
Kamu balik lagi kerja ikut saudara?
Jual beli beras.
Saya aja kerjanya nggak menentu.
Cuma ngambil beras dari Cianjur.
Terus dibawa ke Bandung.
Mana mungkin bidadari yang suka turun ke pasar itu mau sama saya.
Yaudah aku ke sana ngecek produksi kicimpring sama ranginang.
Sambil melepas rindu.
Berarti masih tetap kamu yang narik iuran.
Kamu bisa bantu cari orang baru.
Buat ganti Ami.
Suruh datang langsung, sekalian bawa lamaran.
Kamu kembali kerja.
Pak Junaidi nyuruh aku nyari orang baru buat gantinya Ami.
Sekarang semua udah tahu gimana cara kerjanya.
Udah tahu siapa aja yang harus ditarik iuran.
Kita kerja dari Senin sampai Minggu.
Kalau ada urusan penting.
Boleh nggak datang?
Tapi harus ngasih kabar.
Syaratnya masih sama seperti waktu itu Teteh ngelamar.
Kita masih belum dapat dompet satupun juga.
Itu bagus, saya suka.
Mudah-mudahan pujian Bang Edi bisa membuat kami bekerja dengan lebih semangat.
Bekerja dengan lebih baik.
Dan yang lebih penting.
Apa yang menjadi goal Bang Edi akan tercapai.
Acara kita 5 hari lagi.
pelunasan biaya sewa gedung
Biaya sewa gedung, catering.
Dan perlengkapan penunjang acara.
Mohon sudah bisa kami terima 2 hari sebelum acara.
Kopi satu lagi.
Apa yang kacau?
Saya seperti kalian.
Keluar dari terminal.
Kalau dia disuruh sama bosnya.
Kamu gak kenal dia.
Tapi dia tahu kamu.
Gak usah kerja di terminal lagi.
Gak usah komunikasi lagi.
Sama orang-orang yang masih ada di sana.
Atau orang orang yang pernah kerja di sana seperti kamu.
Demi keselamatan kamu.
Katanya kamu nggak boleh juga komunikasi.
Sama orang-orang yang masih ada di sana.
Atau orang-orang yang pernah kerja di sana.
Ketemu saya sama Ican.
Mereka pasti gak bakal tahu.
Saya ke sini tujuannya bukan buat ngomongin terminal.
Katanya kamu mau kerja di pabrik tekstil di Majalaya.
Kata saudara saya.
Kalau mau diterima kerja di sana.
Kerja kan harusnya dibayar.
Bukannya malah disuruh bayar.
Standby lagi dekat terminal.
Kamu balik lagi kerja ikut saudara?
Jual beli beras.
Saya aja kerjanya nggak menentu.
Cuma ngambil beras dari Cianjur.
Terus dibawa ke Bandung.
Jadi pengangguran itu berat.
Saya orang melarat.
Dari keluarga melarat.
Lebih berat lagi.
Kalau sampai emak saya tahu.
Pasti kalau saya pengangguran.
Kepikiran terus sama dia.
Satu-satunya teman emak saya.
Tapi saya bisanya cuma jadi pikiran dia aja.
Anak saya udah lama nganggur.
Nyari sendiri nggak bisa.
Gak tahu mau dititipin sama siapa.
Kalau anak Ece gimana?
Anak saya baru keluar kerja.
Sekarang lagi cari-cari kerjaan baru.
Mudah-mudahan ada rezekinya.
Dapat kerjaan baru.
Harusnya saya tahu.
Bubun nggak bodoh.
Habis bawa kamu ke tempat dia sembunyi.
Dia pasti tahu kamu bakal comel.
Waktu saya ke sana.
dipandang ke lingkungan yang ada di tempat hidangan
pada saat kita dibaca